Lagi-lagi jagat maya kembali dihebohkan dengan unggahan video pesta seks.
Yang dilakukan tiga pria dan dua wanita.
Diduga kuat dibuat di salah satu villa di Bali.
Video mesum yang diunggah di salah satu akun TikTok ini.
Melibatkan 4 warga negara asing dan satu wanita Indonesia.
Kepala Kantor Wilayah Hukum dan HAM Bali menyebut,
Pihaknya telah berkoordinasi dengan polisi untuk menelusuri kebenaran.
Dan keberadaan para WNA dalam video itu.
Itu ada 4 orang asingnya.
Dua laki-laki, tambah satu orang lokal.
Diperkirakan dari Eropa.
Cuma ini masih ragu saya antara Eropa Timur atau Jerman.
Daerahnya di Canggu.
Kalau namanya saya nggak bisa kasih tahu.
Karena nanti berdampak negatif kepada yang punya villa.
Sebelumnya pada bulan April lalu.
Video mesum warga negara asing yang direkam di Bali.
Juga beredar dan menghebohkan media sosial.
Tim Liputan, CNN Indonesia.